Kementerian Perdagangan fokus untuk memangkas defisit perdagangan dengan Arab Saudi yang mengalami penurunan sejak 2015.
Dilansir cnnindonesia.com, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita menyatakan
Nilai perdagangan Indonesia dan Arab Saudi pada 2016 sebesar 4,06 miliar dolar Amerika.
Turun 25,98% dibanding 2015 lalu.
Pada 2016, Arab Saudi menjadi negara tujuan ekspor terbesar Indonesia di Timur Tengah dengan nilai 1,33 miliar dolar Amerika.
Sementara impor Indonesia dari Arab Saudi sebesar 2,73 miliar dolar Amerika.
Indonesia mengalami defisit neraca perdagangan sebesar 1,39 dolar Amerika pada 2016 karena impor migas yang besar.
Sebaliknya, neraca perdagangan non-migas surplus sebesar 627,5 juta dolar Amerika.
Untuk itu, Enggar.
Mengharapkan kunjungan Raja Salman membawa momentum positif dalam meningkatkan hubungan perdagangan dan investasi yang belum tergarap dengan baik.
Kita berdua menyadari sepenuhnya bahwa masih banyak lagi komoditi-komoditi lain yang bisa kita kembangkan.
Dan kita tindak lanjuti baik antara B2B, kita akan berada bersama-sama dengan dunia usaha di Indonesia.
Demikian juga dengan pemerintah.

Kemudian antara G2G juga untuk kita lebih meningkatkan hubungan kerjasama perdagangan di antara dua negara yang mempunyai hubungan historis yang begitu panjang.